Beralih ke informasi lainnya, setelah melakukan pemeriksaan secara maraton,
Satlantas Polres Sumedang beserta tim ahli berhasil menyimpulkan penyebab kecelakaan yang terjadi di Tanjakan Cai, Sumedang, Jawa Barat.
Diketahui kecelakaan terjadi karena gagalnya fungsi pengereman ban belakang bus Sri Padma Kencana.
Kegagalan fungsi rem ban belakang bagian kanan inilah yang menjadi penyebab bus Padma Kencana masuk jurang.
Yang menewaskan 29 penumpangnya dan membuat 36 lainnya mengalami luka berat dan ringan.
Kasat Lantas Polres Sumedang AKP Erida Kusuma mengatakan polisi saat ini telah menetapkan tersangka.
Yaitu kernet dan sopir bus. Polisi juga masih mencari tersangka lain yang terlibat.
Penetapan tersangka ini dilakukan setelah melakukan pemeriksaan terhadap 18 saksi.
Mulai dari penumpang, saksi ahli, dan juga saksi yang ada di sekitar lokasi kejadian.
Ada gagalnya fungsi pengereman pada ban sebelah kanan roda belakang.
Untuk ban-ban yang lain berfungsi dengan baik.
Kemudian itu dikuatkan dari keterangan ahli dari ATPM maupun dari Dinas Perhubungan.